Dan tidak hanya di Jakarta, penetapan pasangan calon untuk Pilkada 2017 mendatang juga diadakan di beberapa daerah lainnya.
Ya, salah satunya di Kabupaten Bekasi, di mana ada 5 pasangan calon telah dinyatakan lolos verifikasi.
Sehingga dapat mengikuti pilkada serentak tahun depan.
Pasangan calon bupati dan wakil bupati Bekasi, Saadudin dan Ahmad Dhani, akhirnya lolos verifikasi.
Sebelumnya hari Senin, Komisi Pemilihan Umum Daerah Kabupaten Bekasi menetapkan 5 pasangan calon.
Yang akan maju pada pilkada serentak pada 2017 mendatang.
Kelima pasangan calon terdiri dari dua pasang calon independen dan tiga calon dari partai politik.
Calon dari independen yang lolos yaitu pasangan Obon Tabroni Bambang Sumaryono.
Serta pasangan Iin Parihin dan Muhammad Al-Hafiz.
Dari partai politik ada tiga pasang, yaitu pasangan petahana Neneng Hasanah Yasin Eka Supriatmaja.
Yang diusung Partai Golkar, P3, dan Partai Amanat Nasional.
Sementara PKS, Hanura, dan Gerindra.
Mengusung pasangan Saadudin dan Ahmad Dhani.
PDI Perjuangan, PKB, P3, dan PBB.
Mengusung Meliana Kadir dan Abdul Halik.
Sementara itu, KPUD Provinsi Banten mengumumkan dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
untuk pilkada provinsi banten periode dua ribu tujuh belas dua ribu dua
Seluruh calon dinyatakan telah memenuhi syarat kelayakan.
Kedua pasangan calon tersebut adalah pasangan Rano Karno dan Embay Mulia Syarif.
Yang diusung koalisi Partai PDI Perjuangan, P3.
Dan Partai Nasdem.
Sedangkan pasangan lainnya adalah Wahidin Halim dan Andika Hazrumi.
Yang diusung Partai Golkar, Hanura, PKB, Gerindra, PKS, dan Partai Demokrat.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.